Sekaligus Pembina Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF Ulama.
Muhammad Rizik Syihab menyatakan akan ada ijtima ulama kedua.
Untuk menentukan arah dukungan capres cawapres di Pilpres 2019.
Dalam akun Twitternya @riziksihab FPI.
Rizik menyerukan agar anggota FPI, GNPF Ulama dan Persaudaraan Alumni 212.
Dan segenap organisasi sayapnya untuk tenang menyikapi kondisi politik saat ini.
Selain itu, Rizik juga meminta semua pihak memberikan kesempatan yang lapang.
Kepada para habib dan ulama untuk melakukan ijtihad politik melalui Ijtima Ulama ke.
Ya, dalam ijtima yang digelar beberapa waktu yang lalu,
GNPF Ulama menyatakan dukungannya pada Prabowo Subianto sebagai presiden.
Serta Ustadz Abdul Somad dan Salim Segaf Al-Jufri sebagai calon wakil presiden.
Namun di sisi lain, kubu Joko Widodo yang selama ini ditentang Rizik Syihab.
Justru memilih.
Lama untuk menjadi cawapres.